Untuk Puan Maharani, waktu itu dia sebagai ketua fraksi PDI, dan untuk Pramono adalah 500.000.
Nah, ini hal-hal yang.
Itu keterangan Andi atau Agung?
Itu keterangan dari saudara Oka.
Nah, hal ini tentu pada saat persidangan juga sudah saya sampaikan segelintir pertanyaan pada waktu itu dan juga penyampaian.
Tapi sebelumnya saya juga sudah diminta oleh penyidik untuk mengadakan pendekatan-pendekatan supaya Oka maupun ponakan saya itu secara kooperatif.
Tentu saya sudah mencoba semaksimal mungkin melalui kawan-kawan saya yang dekat dengan Oka.
Melalui keluarga saya dekat dengan Ivan.
Tapi masalah Ivan saya bersyukur, terima kasih tadi malam bisa terjadi demikian.
Ini tidak lain kerjasama yang baik antara penyidik dengan JPU.
Tapi masalah Oka, waktu itu kami dikonfrontir, di situ ada 3 penyidik.
Di mana Oka.
Dan saya sudah mencoba untuk Oka secara terbuka menyampaikan.
Tapi ada dua hal yang saya ingat.
Yang pertama soal B1 waktu itu disampaikan lupa.
Malah di depan itu saya tanyakan.
Kak, ada nggak?
Mungkin lu ngasih duit ke gua, apakah lu ngasih uang?
Bilang waktu itu dengan oh nggak ada.
Akhirnya penyidik juga mencoba.
Tapi waktu itu dikasih 24 jam untuk supaya Pak Oka itu datang, dikasih kesempatan.
Dan pada waktu ternyata nggak datang.
Dan waktu itu dicoba untuk datang ke sidang.
Saya juga berusaha untuk mengklarifikasi lagi.
Rupanya nggak datang lagi, tapi yang terakhir baru datang.
Yang seperti kita lihat dalam sidang ini.
Jadi ini yang dilakukan Oka ini adalah berkaitan diri sendiri.
Yang memang tidak pernah melaporkan atau menyampaikan kepada saya.
Seperti yang disampaikan oleh pihak JPU di dalam sidang maupun dalam dakwaan itu.
Itu saya juga kaget sekali.
Ada uang yang sudah sampai ke Oka sedemikian rupa.
Sebelumnya tidak pernah menjelaskan hal itu.
Kecuali pernah datang adalah yang berkaitan dengan.
Soal masalah usaha saja gitu.
Jadi setelah dia pernah memang datang ke rumah saya.
Hanya menyampaikan bahwa.
Gue sekarang udah ada investasi sama si Anang di Amerika.
Tapi tidak menjelaskan detailnya bagaimana gitu.
Jadi tidak pernah menjelaskan uang atau tidak menjelaskan apa-apa pada saya.
Itu sejujurnya yang bisa saya sampaikan.
Ini agak menyimpang mungkin waktu diperdengarkan di sini.
Yaitu yang berkaitan dengan.
Kalau nggak salah.
Rekaman masalah emas.
Jadi memang betul rekaman itu.
Suara saya dan suara Eva.
Tetapi itu berhubungan dengan usaha.
Di mana usaha itu adalah disampaikan sebelum adanya proses.
Iktp pada waktu itu.
Yang saya tidak salah.
Itu Oka mau bersama saya investasi.
Itu ada di NTB.
Dan juga di Bengkulu.
Nah, ini masalah investasi ini.
Memang waktu itu dari pihak Oka sendiri.
Itu menyampaikan bahwa ada beberapa yang.
Izin yang dipunyai oleh pihak di sini itu bertabrakan dengan Oka, karena Oka membawa namanya seseorang yang saya kenal baik, ya silahkan aja.
Itu sebenarnya yang apa.
Itu kan masalah OK ya, tapi OK kan dikonfrontir lupa-lupa kan begitu.
Tadi saudara sudah mengatakan bahwa di KPK pun saudara juga dikonfrontir, tapi Oka kan lupa.
Nah, sekarang pertanyaan saya, sebelum pelelangan KTP, apakah pernah Saudara Andi Agustinus memperkenalkan Saudara Irman dan Tiandra ini kepada saudara?
Mohon izin yang mulia, yang dimaksud tadi Irman Sugiarto dan Ibu Diah maksudnya.
Iya. Betul yang mulia.
Betul yang mulia, itu pada waktu itu saya diperkenalkan di Grand Melia, di mana saudara Andi waktu di bawah.
Di situ di Gramedia sudah ada Pak Sugiarto, ada Pak Irman, ada Ibu Diah.
Ya. Kemudian selanjutnya, apakah juga sebelum lelang proyek EKTP ini saudara
Pernah melakukan pertemuan dengan Vincent, Andi, gitu, kemudian Erwanto di rumah saudara di Jalan Wijaya.
13. Terima kasih yang mulia.
Kalau masalah Vincent Kasbin ini, saya sejujur-jujurnya saya lupa, meskipun kemarin pihak JPU Ibu Irin sudah menyampaikan.
Kalau nggak salah kemarin juga disampaikan ada.
Pernyataan dari Vincent bahwa pernah ke rumah saya dan diperkenalkan oleh Irvanto kepada Andi.
Tapi sejujurnya saya lupa apakah pernah atau tidak, karena saya ingat-ingat mukanya saya juga nggak ingat dan saya juga nggak tahu.
Tapi ini yang sejujurnya saya betul-betul tidak mengetahui atau saya lupa betul.
Kemudian setelah dinyatakan pemenangnya.
Apakah pernah Paulus Paulus, kemudian Andi Agustinus, Johannes Marliem, Anang Sugiana?
Itu menemui saudara untuk membicarakan bahwa DP uang muka di Depdagri ini tidak cair?
Terima kasih yang mulia.
Jadi saudara Paulus Thanos ini bersama-sama Andi Narogong.
Dan bersama-sama Anang ini memang betul pernah ke rumah saya.
Itu mengalami kesulitan karena sudah ada kontrak tetapi tidak punya uang muka.
Nah, saya nggak tahu backgroundnya ini karena Paulus Thanos menyampaikan pada saya.
Karena di ruangan saya ini cukup besar, menyampaikan bahwa Pak Nov nanti saya akan bawa.

Iya.
Nah, ini yang pertama ya.
Kemudian begini.
Apa urgensinya para pemenang lelang ini kemudian mendatangi saudara untuk melaporkan berkaitan DP yang tidak cair?
terima kasih yang mulia
Ya.
Jadi ini saya melihat ada suatu background mungkin bahwa Paulus Thanos sama Oka ini.
Selain kenal lama, yang saya ingat itu pernah mau pinjam uang pada saya.
Jadi jumlahnya 75 sampai 100 miliar kalau nggak salah itu.
Saya bilang nggak ada.
Background ini mengenai itu sehingga.
Melaporkan dan ingin mencari uang.

Paulus Thanos, Andi Narogong dan juga Oka Mas Agung itu datang.
Oka lagi mencari.
Pinjaman uang ke Sinarmas maupun ke Bank Artha Graha.